Dalam tayangan video warga, terlihat petugas kepolisian berjalan mendekati motor yang ditumpangi dua orang di pemberhentian lampu lalu lintas.
Melihat polisi, pengendara motor nampak berusaha kabur, sehingga polisi tersebut spontan tampak membuat gerakan mendorong pengendara hingga terjatuh.
Wakil Kepala Polrestabes Semarang AKBP Dwi Perbawa Nugraha mengatakan, peristiwa itu terjadi Senin lalu di Jalan Pemuda.
Dari hasil pemeriksaan, insiden bermula saat polisi ingin menindak pengendara yang menaiki motor tanpa plat nomor, kaca spion, dan menggunakan knalpot brong.
Pengendara takut akan kena tilang dan berusaha kabur.
Kepada yang bersangkutan telah langsung kita mintai keterangan.
Kita interogasi dan untuk selanjutnya untuk saat ini yang bersangkutan juga sudah kita berikan tindakan disiplin.
Karena memang ada beberapa kriteria internal yang menjadi aturan di kita yang telah tidak terpenuhi oleh yang bersangkutan.
Meski kasus ini berakhir damai, pengendara motor dijatuhi sanksi tilang sesuai tingkat kesalahannya.
Sementara petugas polisi lalu lintas tetap dijatuhi sanksi disiplin.